Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo bersama Wakil Ketua Tim Pemenangan
Nasional Ganjar, Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi, berkunjung ke Pondok Pesantren Nurul.
Musinin Batu Jai, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat pada Minggu.
Dalam kunjungannya, Ganjar menekankan pentingnya pondok pesantren untuk beradaptasi dengan
Ketidakpastian dunia sehingga para santri bisa adaptif terhadap perubahan. Ya, selalu saja setiap ke
Ponpes ada satu yang disampaikan, apakah terkait dengan ponpesnya, kalau ini disampaikan satu.
Bagaimana mengembangkan pondok pesantren. Alhamdulillah sudah ada undang-undang pesantren, tinggal.
Sebenarnya melaksanakan. Maka butuh asesmen, pendampingan, pelatihan. Sementara itu pada Minggu
Siang, bakal calon presiden dari Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto menyinggung komitmennya.
Untuk tidak menjadikan rivalitas dalam pemilu sebagai sumber permusuhan. Pernyataan ini disampaikan
Ketika Prabowo Subianto menghadiri acara deklarasi relawan Matahari 08 di Jakarta. Kita berbeda pendapat.
Pendapat. Kadang-kadang pukul meja. Apa kau? Apa kau? Ya, tapi pada ujungnya sudah kan, gimana sih lo? Kan.
Kita teman, ngapain kita ribut-ribut?
Itu. Harus ada kesadaran itu. Prabowo juga menilai bangsa Indonesia harus bisa lebih dewasa menanggapi
Rivalitas. Menurutnya tidak masalah berbeda pendapat, tetapi harus tetap menjunjung persatuan. Tim Liputan CNN Indonesia.